Saya cari informasi pasien namanya Mona Halim.
Atau enggak Andi Salim.
Saya cek dulu data di rumah sakit ini.
Tidak ada nama pasien yang Bapak sebutkan tadi.
Nggak ada sih.
Tante Andis tau gak Mona ke mana?
Di rumah nggak ada loh dia.
Tadi dia kasih tahu tante katanya dia mau nunggu di rumah sakit.
Kan hasil labnya baru keluar besok.
ngapain gue mau sakit sekarang
Ya mungkin dia menunggu di sana sampai besok kali.
Ini anak lama-lama gak sopan ya.
Ya Allah, aku mohon segala petunjukmu.
Karena Kau Maha Pemberi petunjuk.
Dan aku yakin.
Apa pun yang kau berikan.
Itu adalah yang terbaik darimu ya Allah.
Aku serahkan semuanya padamu.
Kamu tuh udah cantik.
cuman orang bodohnya
Aku yakin.
Cuman orang bodoh.
Doang yang akan lepasin kamu.
Kamu bakal jadi milik aku.

Ide.
Nah, gue bakal kirim foto ini ke Raja.
Biar dia makin sakit hati.
Dan sadar diri.
Kalau Mona itu milik gue.
pernah apa aja ya di inversinya
Kok kayak di rumah sakit?
Rumah Sakit Cakrawala.
Pasti dia nggak sengaja.
Ngambil nama rumah sakit ini di foto.
Bagus.
Untung lokasi kirim foto ini. Jadi gue tahu keberadaan Mona di mana sekarang.
Tapi kenapa malah ada di rumah sakit?
Jangan sampai ada yang lihat aku pergi.
Aku harus waspada.
Aduh, mana ini taksi?
aduh mana ini teksi
Ya.
Saya cari informasi pasien namanya Mona Halim.
Atau enggak Andi Salim atau Diego.
Saya cek dulu data di rumah sakit ini.
Tidak ada nama pasien yang Bapak sebutkan tadi.
Kok bisa nama mereka nggak ada?
Padahal jelas-jelas mereka datang ke sini.
Ini, Mbak, hasil tes DNA nya.
Barangkali ada hal hal yang perlu ditanyakan.
Mbak bisa tanyakan kepada saya.

Jadi bayi itu benar anak aku.
Aku
Jadi bayi itu benar anak aku.
Hah? Kaget gitu sih mukanya.
Aku tanpa harus lihat hasil lab ini.
Aku udah yakin kalau bayi itu anak kamu.
Tapi aku masih gak percaya.
Mungkin aja kamu kerja sama kan sama petugas. Mohon.
Karena aku semua yang ngurus, ya kan?
tapi udah nggak apa apa
kalau kamu nggak percaya aku bakal buktiin lagi
kalau kamu nggak percaya aku bakal buktiin lagi

Saya minta maaf sebelumnya.
Jadi gini, calon istri saya ini dia nggak percaya kalau hasil labnya itu benar.
Dia berpikir kalau misalnya oh, ini semua tuh ada rekayasanya.
Jadi tolong dijelasin.
Permisi dulu, Mas, ya.
Saya mau ngambil hasil tes ya.
Yang kedua sama yang ketiga.

yang kedua sama yang ketiga
yang kedua sama yang ketiga
Cek sendiri hasil tesnya dari rumah sakit yang lain.
Itu dari rumah sakit yang kedua.
Sedangkan ini dari rumah sakit yang ketiga.
Ini untuk memastikan bahwa hasil tes DNA-nya akurat.
Dari dua hasil rumah sakit yang berbeda itu udah nunjukin kan?
Itu udah cukup ngebuktiin kalau hasil tes DNA itu nggak ada yang salah.
Mbak bisa cek sendiri ke email Mbak karena hasil datanya sudah saya kirim ke email Mbak.
Saya permisi dulu, Mbak ya.
Kamu gak apa-apa?
Oke, kamu dengerin aku baik-baik ya.
Hasil tes DNA ini udah cukup ngebuktiin buat kamu.
Jadi kamu harus nurut semua perintah aku.
Anakku, Arshila.
Kamu masih hidup, Nak.
Dan itu artinya Bunda harus sakit.
Nyakitin ayah kamu dan tante.
Padahal seharusnya.
Oke Raja, gue kasih lo kesempatan sekarang. Tapi lo lihat aja, habis ini lo gak akan bisa sama Mona.
Aduh, kamu itu masih harus istirahat, jangan bangun-bangun.